Inilah sosok Anissa Desvitasari Hasibuan, istri pemilik First Travel.
Anissa dan suaminya, Andika Surahman, diperlihatkan di depan wartawan.
Hari ini saat polisi mengumumkan hasil penyelidikan kasus dugaan penipuan yang dilakukan keduanya.
Lewat biro perjalanan umroh First Travel.
Wajah Anissa tertutup cadar. Anissa dan suaminya Andika Surahman.
Merintis usaha biro perjalanan umroh First Travel pada tahun 2008.
Dikutip dari Forbes Indonesia, pada tahun 2015 keuntungan biro perjalanan tersebut.
Mencapai 40 juta dolar Amerika atau lebih dari 533 miliar rupiah per tahun.
Diduga dengan keuntungan perusahaannya itu, Anissa dan keluarganya dapat hidup mewah.
Persoalan muncul karena First Travel ternyata bermasalah.
Puluhan ribu jemaah yang telah membayar tidak bisa berangkat umroh.
Diduga karena uangnya digunakan untuk kepentingan pribadi pemiliknya.